Tapi aku mohon, berhati-hatilah. Baik, Raka. Aku melihat Kian Santang sendirian, Guru.
Kamu harus menghabisi.
Sementara kamu Ardalepa.
Siapa pun yang membangunkan Kian Santang.
Kela kela ku aing dijampe.
Supaya kamu pergi.
Aku harus mengambil buahnya.
Ini bukan kantuk biasa.
Aku harus melawannya.
Raden Kian Santang belum datang juga.
Dia sudah lama pergi.
Aku sangat khawatir padanya.
Aku pun khawatir pada dirinya.
Sekarang kita mencarinya.
Mungkin agar lebih cepat.
Kita mencarinya dan berpencar.
Siapa yang lebih dahulu?
Menemukan Raden Kian Santang.
Segera beritahu yang lainnya.
Jika terjadi sesuatu.
Mohon bangunlah, Rai.
Bukankah kita pernah bertarung karena masalah kelinci?
Dan ternyata asap hitam itu dari dirimu.
Yang belum bertobat.
Dia sekarang jauh lebih sakti dibandingkan pertarungan sebelumnya.